Presiden Joko Widodo menyatakan tidak ada keharusan bagi sekolah untuk menerapkan sekolah 5 hari atau full day school.
Di hari kedua kunjungan ke Jember, Jawa Timur, Presiden Joko Widodo menyerahkan ribuan kartu Indonesia Pintar yang dipusatkan di SMP Negeri 7 Jember.
Saat penyerahan Kartu Indonesia Pintar, Presiden menyatakan sekolah tidak harus menerapkan full day school.
Sekolah bisa melakukannya jika tidak ada keberatan dari orang tua siswa.
Ingin saya sampaikan mengenai yang masih ditanyakan mengenai 5 hari sekolah.
Perlu saya sampaikan, perlu saya tegaskan lagi bahwa tidak ada keharusan untuk 5 hari sekolah.
Jadi tidak ada keharusan full day school supaya diketahui.
Dan yang selama ini 6 hari, silahkan lanjutkan.
Tidak perlu berubah sampai 5 hari, sudah jelas ini.
5 hari. Dan kalau itu memang diinginkan semua pihak, ya silahkan diteruskan.